Satu April. Prosesinya mungkin kita diawali dengan doa bersama hari sebelum sehari hari sebelumnya, kemudian doa restu dari masing-masing kantor partai, dan dilanjutkan dengan keberangkatan untuk bareng-bareng menuju pemilu pada 19 November, Oktober. Terus informasinya Pak Surya Paloh mulai ketemu ke parpol-parpol lain, apakah ada indikasi koalisi mulai kebentuk Mas Surya Paloh? Oh, udah. Mungkin kita perlu tambahan partai lain ya mungkin bisa. Belum, belum. Iya, banyak partai-partai non parlemen yang sudah menghubungi, tapi kita tunggu saja. Kalau Kapten Boyamin kapan itu? Ya, diumumkan nanti setelah tersusun dan Itu artinya dipecat atau gimana dari ya masih kita tunggu proses kebutuhannya apa. Kalau kebutuhannya supaya kewibawaan.
Orang tuanya nggak mengganggu secara objektif proses hukum, itulah dinonaktifkan. Dinonaktifkan artinya polisi tidak perlu khawatir dalam memproses, yang penting PKB pada.